Sorotan lain, Saudara, Polrestabes Medan, Sumatera Utara mengungkap fakta baru pada kasus kecelakaan yang melibatkan dua kendaraan.
Sebelumnya, warga Medan dikejutkan dengan tabrakan yang melibatkan supercar Porsche dan minibus di depan Mapolrestabes Medan.
Dari hasil pemeriksaan, pengemudi dalam keadaan sadar, sementara penumpang Porsche mengaku usai minum miras dan dari tempat hiburan malam.
Meski keduanya negatif narkoba dan dalam keadaan sadar, tak ada jejak atau tak adanya jejak pengereman sebelum kecelakaan dinilai tidak wajar.
Beberapa keterangan yang akan kita tambahkan. Kalau hasil pemeriksaan cek urin kemarin memang yang kita temukan negatif.